Ada tahu isi, terus ada bakwan.
Oh, kalau gitu ibu beli 5 aja ya, bakwan sama tahu.
Oh iya, ini ya, Dek, uangnya pas.
Tiara, kamu hebat.
Mama perlu dengar sendiri kalau Tiara itu emang gak mau punya mama tiri.
Ada apa, Adi?
Aku harus bicara sama mama sebentar.
Aku minta mulai sekarang Mama jangan bahas masalah perjodohan ataupun pernikahan lagi.
Aku barusan diskusi sama Tiara.
Dia sendiri Ma yang bilang ke aku, dia nggak mau punya ibu tiri.
Jangan jodoh-jodohin aku lagi sama Luna.
Tiara kamu jadikan alasan.
Lihat aja, aku akan bujuk Tiara agar dia memperbolehkan ayahnya nikah lagi.
Aku gak akan biarkan hidup kamu.
aku ingin muah
Karena memikirkan Naila.
Gak akan.
Semuanya baik-baik kok, Ma, di sekolah.
Tiara ke mana ya?
Masih di kamar.
Kok udah rapi, udah cantik.
Hari Sabtu gini mau ke rumah Monik lagi?
Oma, aku berangkat dulu ya.
Bentar, Oma. Ada satu lagi.
Oma, aku gak mau punya ibu tiri ya, Oma.
Aku mohon, Oma jangan paksain Papa buat nikah lagi ya.
Yaudah, Oma, Tiara berangkat dulu ya.
Tante Maya, ada Oma.
Kenapa Tiara tiba-tiba jadi begitu?
Apa kamu pernah cerita soal ini sama dia?
Biasa, Ma, namanya juga anak-anak.
Mungkin Tiara pernah baca tentang cerita ibu tiri yang jahat itu.
Tapi ya belum tentu semua terjadi kan?
Tapi ada baiknya kalau mama juga.
Jangan dengerin maunya Tiara dan Mas Ardi.
Gak selalu maksain kehendak mama kepada mereka.
Tiara mana Tiara?
Tiara, jangan tinggalin Mama, sayang.
Tiara! Tiara! Tiara anakku! Tiara!
Tiara.
Tiara!
Ternyata Mama begitu sayang sama Tiara.
Waktu ketemu sama Tiara.
Dia langsung tenang.
Ayo Tante kita masuk.
Mama udah mau tidur.
Oh ya, makasih ya kamu udah mau ngebantuin.
Aku seneng banget kok bisa bantu kamu.
Lagi pula, aku udah nganggap mama kamu kayak mamaku sendiri.
Boleh kan aku nganggap mama kamu kayak mama aku sendiri?
Papa, biar kamu juga ngerasain punya mama.
Oh iya, aku mau pergi dulu ya.
Aku mau jalan di lampu merah.
Duh, Intan, kok kamu jalan mulu sih?
Ini kan hari libur, harusnya kan kamu jualannya libur dulu.
Kalau aku nggak jualan, aku nggak bakal punya uang.
Kamu lihat sendiri kan, mamaku sakit.
Eyang aku sakit.
Makanya aku harus kerja.
Emangnya mama kamu sakit udah lama ya?
Mamaku sakitnya dari aku bayi.
Kadang-kadang Mama suka senang.
Terus juga kadang-kadang.
Terus kalau kamu dari kecil udah cari uang,
Kok kamu bisa pintar banget sih?
Sampai lompat kelas gitu?
Oh itu, aku belajar di rumah diajarin sama Eyang.
Makanya aku bisa naik kelas.
Oh, gitu ya.
Terus kalau papa kamu
aku gak punya papa
Aku nggak.
aku gak punya papa
aku gak punya papa
Aku nggak.
aku gak punya papa

Makanya sekarang aku cari uang.
Yaudah, kalau gitu.
Aku bantuin ibu jualan ya.
Kamu tunggu di sini aja.
Aku gak lama kok.
Kalau aku bantuin kamu jualan.
Lebih cepat habisnya.
Pokoknya aku mau bantuin kamu ya.
Kan kita temenan.
Jadi harus saling membantu dong.
Bu, mau beli gorengan?
Jual apa aja, Dek?
Sama tahu isi, ada combro juga.
Wah, kayaknya enak-enak ya.
Yaudah ibu beli 10 ya.
Pak, Bu, gorengan.
Bobo, sini deh.
Gorengannya enak-enak loh, Bu.
Ada apa aja gorengannya?
Ada tahu isi.
Terus ada bakwan.
Kalau gitu ibu beli lima aja ya.
Bakwan sama tahu.
Oh, yang itu.
Nih ya, Dek, uangnya pas.
Tiara, kamu hebat.
Baru sebentar aja kamu udah tahu cara jualan gimana.
Kan kamu juga yang ngajarin aku.
Udah, ayo kita jualan lagi.
Gorengan.
Bertahun-tahun cucuku hidup bahagia bersama ayahnya dan aku.
Tapi sekarang dia sudah mulai mempertanyakan ibunya.
Dia itu kesal gak punya ibu.
Saya kadang-kadang suka sedih.
Ngeliat dia terus menerus.
Gak ada ibunya.
Kalau begitu anaknya suruh nikah aja lagi, Jeng.
Biar Tiara punya ibu lagi.
Tiara pasti senang dapat kasih sayang lagi dari seorang ibu.
Ya itulah, Jeng, masalahnya.
Anak-anak zaman sekarang tuh aneh-aneh tau.